Kepala daerah ditangkap Komisi Pemberantasan Korupsi bukanlah hal baru.
Pertengahan Oktober 2019, mantan Bupati Seruyan Kalimantan Tengah, Darwan Ali ditetapkan sebagai tersangka.
Dugaan korupsi pada proyek pembangunan pelabuhan laut Teluk Segintung, Kabupaten Seruyan antara 2007 sampai 2000.
Kerugian negara ditaksir sekitar 20 miliar rupiah.
KPK menduga pihak swasta yang dimenangkan dalam proyek pengadaan barang dan jasa ini.
Merupakan pihak yang mendukung Darwan saat maju di pilkada.
Sejak berdiri pada 2002 hingga pertengahan Oktober 2000.
KPK sudah menetapkan setidaknya 121 kepala daerah dari unsur bupati, wali kota, hingga gubernur sebagai tersangka.
Sekitar 40% di antaranya tertangkap tangan.
KPK mensinyalir ada beragam bentuk korupsi di kalangan kepala daerah.
Mulai dari fee proyek infrastruktur, pengisian jabatan, pengadaan barang dan jasa,
Hingga pencucian uang.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah, selain untuk memperkaya diri sendiri,
Tingginya ongkos politik juga berkontribusi terhadap banyaknya korupsi di kalangan kepala daerah.
Problem kita di sektor politik yang tidak bisa dilepaskan dari bagaimana sikap dari partai politik ketika melakukan kaderisasi.
Dan katakanlah mencalonkan.
Seseorang menjadi calon kepala daerah itu proses yang juga sangat penting.
Soal mahar politik misalnya, itu satu hal yang sering sekali dibahas dan belum selesai sampai dengan saat ini.
Merujuk data Pilkada serentak 2015 dari Litbang Kementerian Dalam Negeri,
Untuk menjadi bupati dan wali kota, ongkos yang dibutuhkan mencapai 20 hingga 30 miliar rupiah.
Sementara modal menjadi gubernur bisa mencapai

Besarnya ongkos politik dinilai Indonesia Corruption Watch menjadi akar dari maraknya korupsi kepala daerah.
Menurut ICW diperlukan perubahan dalam regulasi pemilu dan partai politik.
Regulasi saat ini dinilai tidak tegas dalam melarang permintaan partai kepada kandidat kepala daerah.
Sehingga bukan hanya mahalnya logistik pemilu,
Namun longgarnya regulasi juga dapat menjadi celah bagi partai politik.
Meminta mahar pencalonan.
Persoalan hulunya adalah bicara dua elemen saja. Pemilu, dalam hal ini pemilihan.

Jarang mendengar pemerintahan baik Jokowi jilid 1 maupun SBY selama dua periode bicara soal reformasi.
Kepartaian. Reformasi kepemiluan.
Dimaknai dengan merevisi undang-undang pilkada saja. Tapi desain bagaimana.
Kontestasi kepala daerah itu tidak dibangun.
ICW menilai revisi Undang-Undang Partai Politik yang berkaitan dengan transparansi pemilihan kepala daerah.
Menjadi salah satu pekerjaan rumah Presiden Joko Widodo dalam masa jabatannya.
5 tahun ke depan. Adia Fitriana, Andra Anhar.
Jakarta.